Sukoharjo, Jawa Tengah adalah penyuluh masalah narkoba tingkat provinsi. Pandemi COVID-19 membuatnya harus banting setir. Kesukaannya pada superhero dan untuk mencari nafkah mengharuskannya berganti profesi menjadi penjual bahan kebutuhan pokok, mulai beras, bumbu dapur, hingga telur secara online. Uniknya, saat mengantar pesanan kepada pelanggan, Danar mengenakan kostum superhero yang selama ini digunakan saat memberi penyuluhan seperti Batman, Gundala, dan Spider-Man. Hari ini mengirimkan jualan telur yang saya ambil dari peternak telur yang saat corona ini sulit menjual telurnya. Jadi kita olah menjadi telur asin. Beberapa pelanggan mengapresiasi ide unik Danar. Selain mempermudah mendapatkan bahan pokok, mereka merasa terhibur. Kalau menurut saya unik, jarang di kota-kota lain ada superhero jualan endok asin, tahu susu, mete, baru Mas Danar ini. Kreasinya nggak ada habisnya. Danar berharap aksinya menginspirasi orang lain agar tetap bertahan di tengah pandemi COVID-19. Ya, siap. Di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Muhammad Zainus, warga Desa Klayan juga tak tinggal diam untuk
Mencari penghasilan di tengah pandemi COVID-19. Hampir setiap sore, Zainus berjualan kolak dan aneka takjil sambil mengenakan kostum Iron Man. Zainus menjajakan kolak dan takjil di pinggir Jalan Raya Gunung Jati, Cirebon. Kostum Iron Man yang dikenakan menjadi daya tarik bagi pejalan kaki, terutama anak-anak yang sering meminta
Kembali mencari nafkah untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.